Polda Metro Jaya bersama Dishub DKI Jakarta akan mengatur operasional jalur sepeda di Jalan Sudirman Thamrin, Jakarta.
Nantinya para pesepeda ini yang melanggar wilayah tersebut bisa dikenakan sanksi tilang.
Dan untuk mengetahui informasi terkini bergabung bersama kami koresponden CNN Indonesia ada Arya Dita Utama.
Dito, selamat malam.
Dito, dari pantauan Anda, jalur pesepeda ini sudah dioptimalkankah untuk para pegawai sesuai dengan waktu yang ditentukan?
Halo, selamat malam. Memang hari ini pemerintah Provinsi DKI Jakarta sudah meresmikan beroperasikan jalur sepeda sementara di sepanjang 14 km di ruas jalan Sudirman Thamrin.
Baik di sisi utara maupun maksud sisi selatan, maksud saya sisi barat hingga sisi timur atau kedua arah ini.
Nah, apakah sudah optimal atau belum?
Mungkin ada sebelah nih sisa-sisanya ini.
Ini adalah sisa pohon atau kerucut lalu lintas di mana memang tadi seharusnya berada tempat jalur sepeda sementara itu sendiri.
Sepanjang tadi pengamatan saya melihat masih banyak kendaraan nih seperti Anda bisa lihat, mereka berada di jalur sepeda sementara itu sendiri.
Sehingga memang hal itu agak sedikit menyulitkan para sepeda.
Tapi memang perlu saya sampaikan juga bahwa saat ini jalur sepeda sendiri sudah tidak beroperasi.
Karena mulai mereka beroperasi dari hari Senin sampai Jumat mulai pukul 6 pagi hingga 8 pagi, terus kemudian dilanjut lagi pada pukul 4 sore hingga sampai jam 6 sore atau malam.
Sementara itu akhir pekan dia akan lebih panjang lagi, mulai jam 6 pagi hingga jam 10 siang, terus kemudian lanjut jam 4 sore hingga jam 7 malam.
Tapi untuk hari ini kan hari pertamanya, memang saya lihat tadi tidak terlalu banyak masyarakat yang menggunakan sepeda atau jalur sepeda sementara ini sendiri.
Karena itu dikarenakan mungkin banyak juga warga masyarakat yang belum tahu.
Tapi dapat saya informasikan juga bahwa memang jalur sepeda ini tujuannya memang.
Untuk meminimalisir kontak antara pesepeda dan juga pejalan kaki yang ada di trotoar.
Karena sebelumnya pesepeda ini, jalur sepeda ini sendiri ada di trotoar sebelah kiri saya sendiri.
Tapi sejak masa transisi ini, karena era COVID-19, hal itu memang dipindahkan ke sini untuk meminimalisir kontak.
Tapi dapat saya informasikan juga, Puspa, bahwa adanya jalur sepeda ini tak lepas dari andil dari
Di mana mereka sempat melakukan riset, di mana pada masa PSBB transisi ini sendiri untuk beberapa ruas atau titik di Jakarta mengalami peningkatan jumlah pesepeda.
Untuk tempat saya berada saat ini di Dukuh Atas, itu mengalami peningkatan paling besar, yaitu sebesar 1000%.
Dan hal ini diamati mulai pukul 6 pagi hingga pukul 8.30, di mana mereka melihat bahwa sebelumnya pada masa biasa ada 21 pesepeda, sekarang ada 200.
Dito, mungkin karena Anda sedang berolahraga, kita anggap Anda sedang berolahraga saat ini sambil memberikan live report, mungkin maskernya bisa dibuka dulu karena juga Anda tidak melakukan interaksi dengan masyarakat di sekitar.
Tapi Dito, informasi yang Anda dapatkan juga, kabarnya nantinya akan ada sanksi yang mungkin akan diterapkan untuk para pesepeda yang melanggar aturan mulai dari jam, kemudian dari jalur yang sudah ditentukan.
Kapan akan berlaku dan seperti apa penerapannya nanti?
Ya betul, terkait hal itu memang nanti rencana ini Dishub akan menerapkan sanksi atau hukuman bagi para pelanggar pesepeda yang tidak mentaati aturan ini sendiri.
Memang hal itu tujuannya baik, dalam arti untuk mencegah penyebaran COVID-19.
Sebagaimana tadi saya sampaikan sebelumnya, saat jam-jam puncak atau jam sibuk kantor, yaitu mulai pagi dan sore, itu kita bisa lihat bahwa banyak sekali orang yang berada di trotoar.
Dan karena jumlah pesepeda pun meningkat dan mereka ada di trotoar juga.
Hal itu memang meningkatkan risiko untuk terpaparnya COVID-19.
Oleh karena itu memang akhirnya para pesepeda ini dialihkan masuk ke ruas jalan motor sehingga nanti jumlah orang yang ada di trotoar sendiri dapat diminimalisir dan dikurangi.
Tapi satu hal mungkin yang saya bisa dapat tambahkan, Puspa.
Bahwa, mohon maaf, dengan naik sepeda ini banyak sekali manfaatnya, bukan hanya untuk diri kita sendiri.
Mungkin Anda selama lockdown atau Lebaran mungkin banyak nimbun lemak seperti saya, sehingga.
Dengan bersepeda pun dapat mengurangi berat badan.
Dengan bersepeda sekitar dengan kecepatan 19 sampai 21 km per jam atau agak cepat, selama 1 jam kita bisa bakar 540 kalori.
Selain itu juga dapat meningkatkan kekebalan tubuh, di mana kita tahu sangat penting pada saat pandemi seperti ini.
Tapi setelah itu sisi manfaat untuk lingkungannya, di mana pada masa PSBB, kota Jakarta sendiri sempat mengalami perbaikan kualitas udara.
Sampai menjadi peringkat turunnya peringkat pencemaran udara.
Peringkat menjadi ke-33 di seluruh dunia.
Tapi sekarang 3 hari lalu sudah meningkat yang kedua di bawah New Delhi.
Sehingga memang kita berharap bahwa dengan semakin banyaknya untuk difasilitasi masyarakat untuk naik sepeda.
Maka makin banyak orang juga akan beralih sehingga mereka bisa menyehatkan diri dan juga menyelamatkan lingkungan.
Begitu, Puspa.
Baik, Arya Dita Utama, koresponden CNN Indonesia melaporkan dari Bundaran HI Jakarta.
Terima kasih banyak. Tetap berhati-hati berkendara di jalan raya.